Lapas kelas 1 Tangerang terbakar pada Rabu dini hari tadi.
Narapidana meninggal dunia mengenaskan, sedangkan puluhan lainnya alami luka-luka.
Kebakaran terjadi pada pukul 2.30 Rabu dini hari di Blok C2 Lapas Kelas 1 Tangerang.
Kabid Humas Polda Metro Jaya Yusri Yunus menyebut insiden ini menimbulkan korban jiwa sebanyak 41 orang.
Orang luka berat dan 72 mengalami luka ringan.
Seluruh korban dilarikan ke dua rumah sakit, salah satunya RSUD Tangerang.
Saat ini gabungan petugas tengah konsentrasi kepada evakuasi korban.
Pemulihan serta menjaga Lapas Kelas 1 Tangerang tetap kondusif.
Kapolda Metro Jaya Irjen Fadil Imran di lokasi kejadian mengatakan korban meninggal dan luka bakar dibawa ke Rumah Sakit Dr. Sitanala dan RSUD Kabupaten Tangerang.
Pihaknya telah membentuk tim khusus untuk menyelidiki kasus kebakaran ini dan mengetahui penyebab kebakaran.
Dugaan sementara arus pendek listrik menjadi penyebab kebakaran.
Kondisi keamanan kondusif di dalam lapas, namun 160 personel Polda Metro Jaya diperbantukan pengamanan internal lapas.
Sementara Dirjen Pas Kemenkumham Reinhard Silitonga memastikan kebakaran terjadi di Blok C2 yang terdiri dari 9 ruang tahanan.
Tim DVI dan Inafis Polda Metro Jaya diterjunkan untuk melakukan olah tempat kejadian perkara untuk memastikan.
polda metro jaya diterjunkan untuk melakukan olah tempat kejadian perkara untuk memastikan penyebab kebakaran
Orang. Ada 72 orang luka ringan, itu dirawat di Poliklinik Lapas Tangerang.
Situasi lapas terkendali.
Kemudian untuk langkah selanjutnya adalah melakukan penyidikan sebab terjadinya kebakaran.
Berdasarkan pengamatan awal, patut diduga karena terjadi hubungan pendek arus listrik.
Akan didalami lagi oleh.
Kemudian pengamanan, langkah-langkah pengamanan selanjutnya, saya perlu informasikan bahwa situasi Lapas Tangerang terkendali.
Warga binaan lainnya juga sudah dibawa kendali dari teman-teman dari.